Hari ini MPR menggelar sidang tahunan di Gedung Nusantara.
Sejumlah pejabat negara hingga mantan presiden hadir dalam sidang tahunan kali ini.
Yang menarik adalah Ketua MPR Zulkifli Hasan yang menyampaikan titipan emak-emak ke Presiden Joko Widodo terkait harga kebutuhan bahan pokok.
Kami mensyukuri penurunan Gini rasio yang dicapai oleh pemerintah dari sekitar 0,41 menjadi 0,39 saat ini.
Walaupun turunnya pendapatan masyarakat kelas atas ketimbang naiknya pendapatan masyarakat kelas bawah.
Yang sangat perlu diperhatikan adalah golongan miskin dan hampir miskin.
Saya ulangi, golongan miskin dan hampir miskin masih sangat besar jumlahnya.
Golongan ini sangat rentan terhadap perubahan harga.
Pemerintah perlu menjaga harga-harga barang kebutuhan rumah tangga agar daya beli.
Mereka tidak tergerus.
Bapak Presiden, ini titipan emak-emak, titipan rakyat Indonesia, agar harga-harga terjangkau, terutama kebutuhan sehari-hari.